Tanyain, ada kerjaan kagak buat si Tajudin?
Insya Allahnya yang pasti ya, Mak.
Lu sendiri kan tahu, Mai.
Si Tajudin itu anaknya baik.
Kagak macem-macem dah.
Gue mau ke rumah Haji Sodik.
Oh, seperti itu.
Kok lewat sini?
Rumah Haji Sodik kan di sono.
Habis enak sih jalan sama lu.
Kamu kenapa senyum-senyum?
Saya baru beli casan di Neng Rika.
Ih, beli apa beli?
Ih.
Oh.
Kopi pahitnya satu, nggak pakai gula. Ya elah, Tis, gue juga tahu kalau yang namanya kopi pahit.
Itu kagak pakai gula. Kata bapak saya. Eh, udah. Sekarang lu mendingan dengerin aja apa kata gua.
Ya. Ah, kebetulan. Anterin gue.
Kenapa lu, Tis? Saya lagi kesel. Ya kesel ngapa? Kang Amin.
Teman baik saya yang udah saya anggap saudara ngedeketin Neng Rika.
Sadar lu. Ini saya sadar, Po. Nggak mabok. Maksud gue, ngapain lu mikirin si Amin?
Sama si Rika. Tapi kan, Po. Udah, mendingan lu mikirin bini lu sono. Halo Teh Ani, Amin.
Mau laporan, semua paket sudah dikirim. Iya, siap.
Neng Rika mau ke mana? Rika mau beli bakso, kakak. Kalau Amin anter, boleh nggak? Bisa meren.
Masa gue makan lu cuma nonton doang? Ya elah bang, orang nggak mau jadi paksa kali.
Kalau sekarang mah masih ngelamar lamar kerja, doain atuh biar saya cepat dapat kerjaan.
Rika kan tadi ngaminin kata-katanya kakak, bukannya manggil.
Cie, cie, siang-siang udah pacaran.
Cie, yang lagi cemburu.
Pur, bener si Tisna lagi cemburu sama si Amin.
Eh, Pok, ceritanya ntar aja, saya lapar.
Lo makan aja sendiri.
Kakak, warung baksonya di situ.
Jak, gue jalan dulu ya.
Lu terusin dah makannya.
Ntar kalau ada kerjaan gua kabar-kabarin lo ya.
Bantuin gue dong.
Ya elah.
Lu masih aja kagak bisa bangun sendiri?
Makasih ya, Jak.
Mau ngapain tuh si Dedi?
Dia minta tolong cariin kerjaan.
Mau ngapain tuh si Dedi?
Gak doyan pedes ya?
Itu nggak pakai sambel baksonya.
Ini juga.